Oh, kita duduk.
Kok udah pada ngantuk aja?
Ini kan belum malam banget.
Yaudah deh, aku kamar Indra sama Lukman aja deh.
itu harum gini
itu barin mereka
itu barin mereka
Kalau nggak kalian buka, aku dobrak nih.
Satu, dua, tiga.
Pan Indra, kamu nyebelin banget sih.
Aku tunggu depan sini ya.
Perasaan berdua dia kokop lagi.
Dah, habisin aja dah.
Apa yang mau dihabisin?
Pakde, Pak Srikiti.
Saya Ustadz Musa yang mulia dasantun nggak ngelarang.
Tapi kembali dong kepada pekerjaan masing-masing.
Pasrikiti tugasnya di gerbang.
Supaya aman kunanta ini.
Dan Pakde tugasnya di dapur.
Lagian pade, pade.
Pakde itu udah gak muda lagi.
Masih aja ngopi.
Ngecilin pade itu.
Yang mulia dan santun.
Iya, hati-hati.
Saya ini umur saya masih kepala dua.
Kepala dua maksudnya 20-an?
Kepala dua maksudnya gimana?
Dua angka berarti.
Ya, antara Real Madrid sama Liverpool lah.
Ya, 40 dong.
Wah, itu namanya udah.
Masih bisa cari yang baru.
Oh begitu ya?
Ya kan Pakde kan lama menduda.
Berarti sebelumnya udah punya istri, Pak de ya?
Sekarang sih ya sendiri.
Emang kalau boleh tahu, Pakde nggak ada kepengenan lagi untuk berumah tangga gitu?
Bahkan ngebet banget ini.
Kalau boleh tahu kriteria wanita idaman pada itu kayak gimana sih?
Ya kayak begini nih.
Pak De, kok wanita idamannya kok kriterianya kok Ustazah Abel sih?
Itu kan wanita idaman saya, Pak.
Ah, nggak boleh ya.
Bukan sirik, itu kan demenan saya.
Kalau Pakde mau, saya kasih yang pas dan cocok buat Pakde.
Saya kan cari perempuan yang solehah.
Ini juga soleha.
Saya nyari yang soleha.
Ini mantan Solehudin.
Aduh, aduh.
Pak De sih.
Pakde udah ngayalnya.
Sekarang giliran saya.
Wanita idaman saya dunia wal akhirat adalah.
Kok ini sih, Pak De?
Kok ini sih, Pak De?
Kok bisa itu sih?
Ya Allah ya Rabb.
Orang udah pas banget itu.
Bu, ih, nauzubillah min dzalik.
Wanita idaman saya yang tadi Pakde hayalin di awal.
kayak tomat bogor
Kayak bapak tebet.
Ah, biar lagi aja.
Jodoh kita kan udah ada.
Jodoh lu yang mana?
Pasrikiti.
Ya, Pakde.
Idola.
Pak Srikiti.
Pasrikiti untuk ke warung ya.
Tolong beliin obat nyamuk bakar.
Pakai dibeliin obat segala.
Takut-takut saya salah beli obat.
Itu nyamuk sakit malaria.
Oh, sekalian ya.
Terkena gigitan dirinya sendiri.
Ya, nitip apa, Pak De?
Yang ditempel di sini nih.
Oh, saya tahu. Itu namanya.
Tahu tahu saya.
Iya.
Saya lupa, takut ingat.
Mumpung ada Pak Srikiti.
Anak mami udah tidur di luar.
Obi cucu kesayangan nenek.
Iya.
Kita mau jahil nggak?
Nanti keburu bangun gimana?
Mending kita coret-coret aja gimana?
Jangan sampai lupa.
Pakein bedak. Pakein.
Pakaian bedak.
Ya elah.
Kok kayak gitu mah gampang buat Lukman ganteng.
Cuma namanya subuh-subuh makan bolu.
Sekarang aku pakai ya.
pakai yang berat
pakai yang berat
Allahu Akbar ya Allah.
Indra, anak siapa sih, Indra?
Yang harus dibedakin itu si Sobri.
Ngapain kamu mendekat dia?
Ini tuh pondok pesantren.
Jangan ngaco deh, nggak ada tuh yang namanya bom bom gitu, nggak ada.
Terus salahnya apa dong?
Ya adanya tuh kan.
Wow, hantu, kok gak takut?
Kok nggak lari?
Udah.
Makin disapuin dulu.